nanti gue ambil dah ke rumahnya soalnya rumahnya ngejauh dari sini kok
Soalnya aku tadi takut kalian semua buru-buru pergi, makanya aku buru-buru ke sini. Soalnya aku baru aja dapat ide buat nyelamatin Raya. Jadi ya.
Ke sini takut kalian semua udah.

Rumah sakit mendingan manggil dokter atau.
Perawat pribadi kan? Iya, bener. Soalnya waktu itu Raya bilang ke gue kalau dia di sana.
Itu dijaga baik-baik sama Kobar. Jadi.
Bisa jadi tuh, Kobar nyariin perawat khusus untuk Raya. Masuk akal.
pak lucu kan berarti diketawain beliin
Tapi kalau yang ngejagain rumahnya Kobar itu anak Black Cobra gimana? Pasti.
Mereka semua tuh Reva dong. Iya sih, Rev. Kayaknya.
Pakai masker, ya. Aku pakai masker aja ataupun.
Nutup mulut, jadi kan mukaku nggak bakal kelihatan banget.
Juga nggak tahu aku siapa, ya kan? Ya, gue setuju sih. Tapi nggak tahu Boy sama yang lainnya setuju atau enggak. Gue sih kalau yang lain setuju, gue setuju juga. Lanjut aja yaudah kita jalanin aja. Eh, tunggu.
Kebetulan juga gue punya sepupu dia perawat. Nanti gue ambil dah ke rumahnya.

Kamu harus hati-hati. Boy, kamu gak usah makasih. Kan Raya juga temen aku. Iya. Pokoknya kamu harus hati-hati. Karena aku nggak mau terjadi apa.
Apa sama kamu, ya? Iya, kamu tenang aja, oke? Papa lihat deh, itu lucu nggak? Lucu kan? Ini juga lucu kan? Tuh lucu.
Aduh, Tante Rempong, Tante Rempong. Adriana, apa kabar? Lama gak ketemu.
Cuh, ternyata lagi sedih. Kasian banget ya. Iya, Tante. Kasian banget. Aku nggak bisa kayak tante.
Gak mikirin apa pun, tante bahkan juga gak peduli.
Sama orang yang udah ngebantuin tante sampai rela ngeluarin
Maksud lo apaan sih?
Iya, ada orang yang udah ngebantuin sampai rela ngeluarin duit 5M.
Mungkin kalau nggak dibantuin perusahaannya bakalan bangkrut.
Selain itu, ya mungkin aja dia sekarang bakalan stres.
Dan gue bantuin itu semua ikhlas tanpa pamrih sama sekali.